Menurut kamu Mercy itu kayak gimana?
Kok jadi ngomongin Mercy?
Ya, Mercy kan cantik. Dia kan cantik banget.
Udah kaya, keluarga sempurna.
Pasti cowok yang jadi pacarnya dia beruntung banget deh.
Kok iya juga sih?
Emang kamu gak berminat jadi cowok yang beruntung itu?
kamu mau aku sama mercy
Kenapa sih? Kenapa sih? Pak, ada apa?
Ini semua gara-gara kamu.
Muka saya sampai babak belur seperti ini.
Mulai sekarang juga kamu saya
Pokoknya kamu saya pecat.
Mulai hari ini, kamu keluar dari sini.
Apakah kata-kata saya itu masih kurang jelas?
Kamu udah saya pecat.
Dan sekarang juga kamu keluar dari sini.
Saya nggak akan keluar dari tempat ini sebelum saya tahu alasan Bapak apa.
Bapak nggak bisa pecat saya sembarangan seperti itu.
Saya itu kerja bertahun-tahun di sini, Pak.
Dan saya ngerasa pekerjaan saya sudah cukup baik.
Kalau kamu tetap bekerja di sini, saya akan hancur.
Kamu ngerti dong keadaan saya.
Mereka siapa maksud Bapak?
Para pengancam itu.
dan yang menghancurkan bar ini
Es krimnya nambah lagi ya.
Biar aku pesenin.
Ah, nggak usah, Juan. Makasih.
Aku ke toilet dulu ya.
Lu tuh ngomong apaan sih? Asal banget. Pakai ngeles lagi. Udah deh Kak Juan, aku tuh dari tadi.
Merhatiin tau gak? Kak Juan kan perhatian banget sama Ayu. Pas aku tanya aja pakai keselak segala lagi. Kenapa?
Iya, cie. Udah deh, nggak usah macem-macem. Kak Juan tuh tenang aja deh. Aku kan adik yang baik dan adik yang lucu.
Jadi aku bakalan jodohin deh sama si Ayu, ya. Eh, lu bisa diem nggak? Kok malah marah sih? Aku kan maksudnya.
Tapi gue nggak butuh. Lagian juga gue nggak pantas buat dia. Gak pantes. Gak pantes apanya? Menurut aku ya,
Kak Juan sama Ayu tuh pantes banget. Serasi. Beneran deh. Eh, kalau gue bilang nggak pantas ya nggak pantas.
Dia apaan sih itu kan malesin banget.
Senyum dong, senyum.
Nah, itu dia, gue percaya.
Yaudah jalan lagi yuk.
Kalian ini udah baikan belum sih?
Ini kalau kamu nggak percaya nih, salaman lagi.
Apa yang harus aku lakukan?
Sekarang bahkan aku sudah kehilangan pekerjaanku.
Tumben kamu jalan-jalan sore gini.
Saya sampai lupa.
Kamu kan sekarang pengangguran ya?
Jadi ibu yang melakukan semua ini.
Kenapa Ibu tega?
Pekerjaan itu adalah hidup saya, Bu.
Mata pencaharian saya satu-satunya.
Asal kamu tahu ya, saya tidak akan berhenti.
Dan kalau kamu masih menemui suami saya,
Saya akan melakukan jauh lebih banyak daripada ini.
Jadi kamu ingat baik-baik.
kenapa kamu tidak pernah bergurau gurau dengan andrian
Kita dari Arok emang gak akur.
Aneh ya. Padahal orang sama-sama baik. Tapi kok satu sama lain nggak cocok ya?
Jadi Adrian gimana menurut kamu? Baik.
Iya, loh emang mukanya tuh kelihatannya jutek, galak gitu, tapi sebenarnya baik hati banget loh.
Dia aja pernah loh nolongin aku sama ibu aku berkali-kali.
Anak jalan aja pernah dibayarin sama dia, dia sampai digebukin.
Kita duduk sana yuk.
Yuk. Yuk. Menurut kamu Mercy itu kayak gimana?
Kok jadi ngomongin Mercy?
Ya, Mercy kan cantik. Dia kan cantik banget. Udah kaya, keluarga sempurna.
Pasti cowok yang jadi pacarnya dia beruntung banget deh.
Kok iya juga sih?
Emang kamu gak berminat jadi cowok yang beruntung itu?
Kamu mau aku sama Mercy?
Kalau misalnya kamu Mercy, kamu segitu seneng ya? Ya.
Ya iya dong, Mercy kan sahabat aku.
Dan menurut aku sih kalian tuh cocok banget loh.
Kayaknya Lia emang sama sekali nggak ada perasaan apa-apa sama gue.
Buktinya dia malah jodoh-jodohin gue sama Mercy.
Kalau emang dia suka sama Adrian, ya udahlah, ngapain gue ganggu?
Aduh, kok aku bisa lupa ya?
Bentar lagi aku ada acara.
Sorry ya, aku harus pulang dan aku nggak bisa ngantar kamu.
Tapi ada Adrian kan yang nganter kamu pulang?
ya udah aku pulang dulu ya
Tahu tuh tadi dia balik duluan karena ada acara.
Ya, bagus deh.
Akhirnya gue bisa berduaan sama Lia tanpa diganggu.
Lu juga kenapa senyum-senyum?
Oh iya, nih makanan buat lo.

Banget itu.

Ayu, ibu bangga banget deh sama lo.
Lo tuh ya walaupun miskin, lo berhasil ngegaet cowok keren, ganteng, mana kaya lagi.
Baik hati lagi. Aduh, seneng banget deh gue.
Lo tau gak, Yu? Kalau bukan karena dia, lo gak bakal keluar dari rumah sakit.
Lo tau gak, dia tuh yang ngeborong semua barang di warung ibu untuk biaya rumah sakit lo.
Jadi dia yang borong barang-barang kita, Bu.
Iya, aduh, baik banget kan. Aduh, beruntung banget ya lo. Aduh, beruntung, bersyukur dah lo.
Aneh, kenapa Juan ngelakuin semua ini? Buat apa dia sampai berbuat sejauh ini?
Kamu nggak
Ada gulanya.
bang aku gak tahu apa yang kamu punya

So long, been so long.